Suara apaan tuh?
Kayaknya kita ditipu.
Aduh, calon mantuku sayang udah pulang.
Eh, calon mantuku, kok udah keluyuran sih?
Kan baru keluar dari rumah sakit.
Emangnya udah sehat benar?
Bude cek kesehatan ya.
Sekarang pengenalan angka.
Berarti udah sehat nih.
Ini bentuk apa?
Anu, Tuan lagi tes kesehatan.
Kamu besok siap-siap ya.
Mulai besok kamu kuliah.
Ya ampun, saya nggak perlu kuliah, Pak.
Saya cukup kerja aja.
Saya nggak usah kuliah, Pak.
siapa bilang tidak perlu
Belum.
Itu sebagai standar untuk bisa bekerja di rumah saya ini.
Lihat saja Arman.
Mulai besok kamu kuliah.
Gimana, Man? Keren kan?
Gak usah berterima kasih.
Bude ikhlas melakukannya, Mam.
Bude ini apaan sih, Bude?
Amira banyak banget lagi. Nggak, aku copot.
Udah bikin begini supaya kamu lebih gampang mengingat Amira setiap saat.
Udah kayak orang maniak tau gak sih?
Ih, Man, jangan, udah bagus juga lah, Man.
Man, anterin aku dong, Man.
Man, kamu tahu nggak?
Kalau Amira ngelihat foto-foto yang dipajang di kamar kamu,
Pasti Amira seneng banget deh.
Ya, coba aja kalau Rizky juga bisa pajang foto aku kayak gini.
Pasti aku juga senang.
Aduh, tuh kan, Nonzara salah paham.
Bu Desi ah.
Enggak, Non. Ini.
Udah lah, Man.
Kamu tuh gak perlu deh malu sama aku.
Dan aku baru tahu.
Kamu itu ternyata memuja Amira banget ya.
Sampai majang fotonya segala.
Aduh, Non Zaira benar-benar udah salah paham.
Kalau udah kayak begini.
Aku jelasin juga percuma.
ndra kamu udah nangis
Aku
Aku
Aku
ndra kamu udah nangis
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
ndra kamu udah nangis
Suara apaan tuh?
Ayo, kita pergi.
Aku harus kabur.
Mereka nggak berhenti ngejar aku.
Mas Iksan ngapain ada di sini?
Hei, hei.
tidak tidak tidak
Perempuan ini.
Bener juga lo.
Lepasin Mas Iksan.
Perempuan ini nggak ada hubungan sama kita.
Gak usah banyak ngomong lu.

Kamu kenapa ada di sini?
Aku bawain makanan buat kamu, Mas.
Kamu gak apa-apa.
Aku takut sekali.
Alina, kamu tadi ditangkap.
Mas, Mas khawatir sama aku?
Ya aku khawatir lah.
Jantung aku itu hampir copot.
Mas, sebenarnya apa sih yang terjadi?
Kenapa Mas bisa nyampe di sini?
Aku dan Mas Wisnu nyariin Mas di rumah sakit.
Sewaktu Mas bilang.
Katanya mau jenguk Amira.
Tapi aku cari-cari Mas gak ada.
Mereka mau menyelakai Amira.
Istrinya Prabu dan anak perempuannya.
Aku mergokin mereka.
Tiba-tiba aku dipukul terus aku pingsan.
Aku disekap dan langsung dibawa ke sini.
Kenapa istri pertama dan anak Prabu Wijaya melakukan semua itu?
Jangan-jangan disuruh oleh Prabu.
Kalau disuruh, gimana nasib Amira?
Amira kan ada di dalam rumah itu.
Enggak, aku pasti hanya berprasangka.
Aku nggak tahu maksud Prabu Wijaya itu ke Amira apa.
Tapi Mas J bukan mencelakai Amira seperti itu.